Tumpahan air dari tol layang Bekasi, Cawang, Kampung Melayu atau Becakayu yang menyerupai panorama air terjun ramai di dunia maya.
Air terjun diadakan atau diadakan ini dipicu hujan deras yang mengguyur Kota Bekasi Kamis petang kemarin.
Hujan deras juga memicu mengakibatkan ruas Jalan Haji Nurali atau Jalan Raya Kalimalang tergenang banjir.
Hujan deras mengguyur wilayah Kota Bekasi yang terjadi pada Kamis petang kemarin membuat terjadinya tumpahan dari jalan tol layang Bekasi Cawang Kampung Melayu Becakayu.
Tumpahan air yang menyerupai air terjun mengganggu arus lalu lintas lantaran jatuh di ruas Jalan Raya Kalimalang atau Jalan Raya Kiai Haji Nurali, Jaka Sampurna, Bekasi, Jawa Barat.
Khususnya pengendara dari arah Jakarta menuju Bekasi.
Air terjun dadakan tol Becakayu ini membuat heboh di jagat dunia maya.
Sejumlah warga yang mengabadikan momen yang terjadi sekitar 30 menit tersebut mengunggahnya ke media sosial.
Panorama air terjun sepanjang 20 meter berangsur hilang seiring terhentinya guyuran hujan.
Selain air terjun, hujan deras juga memicu genangan banjir yang mencapai ketinggian 30 cm.
Sejumlah pengendara terutama roda 2 terlihat mendorong kendaraannya akibat mengalami mati mesin.
Sejumlah warga yang menyaksikan kejadian tersebut mengaku kagum melihat keindahan air terjun dadakan sehingga mengabadikan momen tersebut.
Namun di balik keindahannya, air terjun dadakan tersebut dinilai sangat membahayakan pengendara yang melintas di Jalan Raya Kalimalang atau Jalan Kiai Haji Nurali.
Air terjun dadakan terjadi di picu hujan deras yang mengguyur Kota Bekasi.
Sementara kondisi proyek tol layang Becakayu yang belum rampung membuat air mengalir di jalan tol yang belum terpasang tembok pembatas.